Meski telah menjadi mantan Gubernur DKI Jakarta, Basuki Cahayapurnama alias Ahok telah mewariskan sejumlah proyek infrastruktur di ibu kota.
Proyek-proyek tersebut ada yang telah beroperasi, masih berjalan, dan siap beroperasi.
Tidak hanya itu, demi memberantas pemungutan liar, Ahok telah mengubah regulasi terkait gaji PNS Pemprov DKI.